Yang Pak Ustadz maksud itu santrinya bukan Sobri, melainkan Haikal. Ya, Haikal mana Haikal?
Haikal. Haikal. Dari tadi. Waduh. Jangan-jangan kabur lagi dia. Astagfirullahalazim. Benar juga Pak Denny.
Oke. Bismillah. Cek cek cek satu cek. Perhatian ditujukan kepada Haikal.
Aduh.
Bah, apa pula si Haikal itu?
Kasur. Wah, pasti ada ulahnya lagi nih.
Afwan Ustazah Nurul, benar kata Butet.
Dia kan udah gede, masih saja ngompol.
Udah, kalian itu gak boleh menggunjing.
Menggunjing itu sama aja gibah.
Dalam surat Al-Hujurat ayat 12, Allah berfirman bahwa orang-orang yang suka menggunjing sama aja memakan bangkai saudaranya sendiri.
Gak mau kan?
Makanya jangan menggunjing.
Dia itu pasti mengompol ada alasannya.
Hah?
Bikin malu Pak De.
Aja nih.
Awas, pusernya kasih capung.
Haikal, kamu tuh kalau jalan tuh pakai mata.
Kamu tuh cari apa sih?
Dari kemarin tuh aku tuh jalan tuh pakai kaki, bukan pakai mata.
Kamu juga jalan tuh pakai kaki, bukan pakai mata.
Kamu tuh gak usah nyolot.
Kamu jangan nyolotin juga.
Ya udah, gak usah megang-megang.
Kamu juga ngapain?
Bodo amat.
Sesama muslim kan nggak boleh berantem.
Masa udah baikan berantem lagi?
Ya Allah, udah.
Astagfirullahaladzim.
Warteg Larissa.
Kamu tuh yang
Pakai berantem berantem depan.
Bikin malu aja.
Pak De.
Di pondok pesantren ini kamu ngompol ya?
Betul Pak De.
Kok Pakde tahu?
Terus itu capung buat apa?
Kata orang dulu.

aduh pak d
Pak De.

Pade, pade, pade.

Pade, pade, pade, pade, pade.
Assalamualaikum Pak Ustadz. Waalaikumsalam. Ayo ke masjid sekarang ya.
Ikutin. Mungkin perasaan saya aja kali ya.
Kalian ngapain masih di sini jam segini? Lagi ngerjain tugas buat besok, Pak Ustadz. Pak Ustadz.
Oh, bagus. Itu baru namanya santriwan Kunanta. Ustadz tahu kalian pasti ngerjain tugas di
Luar begini supaya dapat udara segar, jadi lancar ngerjain tugasnya kan. Ya udah, sebentar lagi kan masuk.
Sholat isya. Mending kalian beres-beres, tuh siap-siap berangkat ke masjid ya.
Bunyi apaan tuh? Kucing apa kaleng tuh? Mungkin kucing dalam kaleng.
Kucing nendang kaleng paling bener.
Pas banget nih buat kabur. Tapi sebelum kabur, aku ambil tas dulu ah.
Kabur enggak, kabur enggak.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah wa syukurillah kita sudah selesai melaksanakan sholat isya berjamaah. Sekarang kita.
Akan mendengarkan hafalan ayat kursi dari teman santri kita yang Bismillahirrahmanirrahim.
Sinatu wala naum. Ustadz kenapa? Sobri, kalau Pak Ustadz Musa itu percaya, Sobri pasti hafal hafalan ayat kursi. Tapi tadi Pak Ustadz
Belum selesai ngomong. Yang Pak Ustadz maksud itu santrinya bukan Sobri, melainkan Haikal. Ya.
Haikal mana Haikal? Haikal? Dari tadi. Waduh.
Jangan-jangan kabur lagi dia. Astagfirullahalazim. Benar juga, Pak.
hah itu dia
Haikal, kamu dari mana, Haikal?
Tadi habis sholat isya, Haikal ke toilet dulu.
Ya udah, nggak apa-apa Haikal.
Sekarang langsung aja Haikal bacakan hafalan ayat kursinya ya.

Pak Ustadz. Astagfirullahaladzim. Maaf, Pak Kiai, maaf, Haikal.
Dia itu masih taraf belajar.
Jadi kita harus tuntun dengan kesabaran, ya.
Haikal, hafalan kamu lemah sekali ya.
Kamu harus serius.
Laqad yassarnal Qur'ana lizikri fahal mim muddakir. Sesungguhnya kami mudahkan Al-Quran itu.
Untuk pelajaran, tetapi adakah orang yang mau mengambil pelajaran?